Drainase yang buruk di Jalan Fatmawati, Jakarta Selatan membuat air meluap ke jalan saat hujan.
Deras mengguyur. Akibatnya, arus lalu lintas dari arah Fatmawati menuju Jalan Panglima Polim macet.
Panjang lantaran banyak pengendara yang tidak berani melintas. Sejumlah pengendara motor yang
Nekat melintas mengalami mogok mesin. Sejumlah petugas PPSU dan Dinas Tata Air bersiaga untuk
Mengatur arus lalu lintas dan memastikan jalan dapat dilewati. Di Cilandak, Jakarta Selatan, warganet.
Juga merekam banjir yang meredam Jalan Antasari pada Jumat. Dalam akun Instagram @itfanovia.
Pengendara sepeda motor terekam kesulitan menerobos air, sehingga pengendara mobil harus
Melaju perlahan. Sementara di Kelurahan
Cipete Utara, Jakarta Selatan, air merendam permukiman warga Gang Koba di Jalan Pangeran Antasari, Jumat.
Siang. Ada 3 RT yang terendam air akibat meluapnya air Kali Krukut saat hujan deras mengguyur.
Jumat sore, sejumlah warga mulai membersihkan rumah yang tergenang. Warga terdampak banjir pun
Memarkirkan kendaraannya di tempat yang lebih tinggi. Banjir juga menggenangi ruas Jalan Dharma.
Wangsa 4 Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Sejumlah kendaraan mogok karena sejumlah pengendara.
Nekat menerobos banjir. Genangan muncul akibat meluapnya air dari saluran yang tak mampu menampung.
Air saat hujan deras mengguyur. Sejumlah petugas dari suku Dinas Tata Air berusaha mengurangi debit.
Genangan dengan membersihkan pintu saluran yang tersumbat. Tim Liputan CNN Indonesia.